Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Masister Tarigan.
Saudara, seorang kepala desa di Blora, Jawa Tengah ditemukan tewas oleh warga di tengah sawah.
Korban diduga tersengat aliran listrik dari pompa air saat sedang berupaya mengairi sawah.
Kepala Desa Gombang, Kecamatan Bogorejo, Blora, Jawa Tengah bernama Suwarjan ditemukan tewas di tengah sawah.
Korban ditemukan pertama kali oleh seorang petani yang sedang melintas di sekitar lokasi.
Jenazah korban sudah dalam keadaan kaku di dekat sumur bor miliknya.
Diduga korban tersengat kabel listrik dari pompa air saat akan mengairi sawah miliknya.
Dari lokasi kejadian, ditemukan kabel listrik yang terlepas.
Kini, polisi tengah menyelidiki kasus ini.
Demikian Kompas Update, saya masih Serta Rigan.